Bobi Aulia berhasil merebut 55,29% suara, unggul dari Ahyar Salman yang mengantongi 44,71%.
Masyarakat Kota Medan menunggu janji kampanye Bobby, terutama mengatasi masalah penyebab banjir dan menanggulangi dampaknya.
Sedikit meniru mertuanya, Bobby juga akan memulai kerjanya dengan membersihkan birokrasi pemerintahan Kota Medan yang dinilainya kurang baik.
Yang penting di Kota Medan ini kan menepati janjinya, amanah. Ini yang selama ini juga ya.
Bagaimana nanti sistem birokrasi bisa transparan, tidak ada korupsi, tidak ada pungli, dan kesejahteraan masyarakat.
Putra sulung Presiden Joko Widodo, Gibran Rakabuming Raka, berhasil mengikuti jejak sang ayah yang menapaki awal karir politiknya sebagai wali kota Solo.
Berdasarkan hasil hitung cepat lembaga survei Carta Politika, perolehan suara pasangan Gibran Teguh Prakosa mencapai 87,15%.
Perolehan ini meleset jauh di bawah target.
Sebab pasangan ini awalnya sangat percaya diri dengan mematok target suara 92%.
Meski masih menunggu hasil resmi rekapitulasi KPU, Gibran dan Teguh akan berkomunikasi dengan Wali Kota Solo, FX Hadi Rudyatmo, untuk membicarakan program dan proses transisi.
Jelas nanti kita ingin proses transisinya nanti berjalan dengan lancar, apalagi program-program yang sudah berjalan sekarang, terutama untuk pemulihan ekonomi dan juga penanganan COVID. Jadi
Nanti kami akan melakukan komunikasi intensif dengan Pak Rudi dan Pak Purnomo.
Dan ya itu tadi yang saya bilang tadi, yang paling utama adalah percepatan pemulihan ekonomi dan pemulihan kesehatan.
Tentu tak sulit bagi Gibran untuk berkoordinasi dengan Wali Kota Solo saat ini.
Karena FX Hadi Rudyatmo adalah wakil ayahnya saat menjabat sebagai wali kota Solo.
Gibran juga akan bersilaturahmi dengan pasangan lawannya untuk mengakhiri polarisasi kubu pemilih.
Tim Liputan, CNN Indonesia.